Mengantisipasi penyebaran wabah corona,
Sejumlah kepala daerah di Jawa Barat.
Berencana melakukan upaya lockdown.
Atau karantina wilayah mulai Selasa 31 Maret.
Seluruh angkutan umum dari wilayah Jakarta.
Bogor, Depok, dan Tangerang.
Akan dilarang masuk wilayah kota Tasikmalaya.
Bahkan, operator bus antar kota antar provinsi.
Antar kota dalam provinsi.
serta angkutan perbatasan sudah diberikan.
Surat pemberitahuan penghentian operasional.
Tak hanya itu, penumpang angkutan udara dan kereta api.
Dilarang turun di kota Tasikmalaya.
Satu menjadi 5.
Ini angka yang luar biasa bagi kita semua.
Untuk itu kami tim gugus tugas.
Lalu musyawarah pimpinan daerah.
Muspida Kota Tasikmalaya.
Kita harus mengambil sikap.
Dalam rangka mencegah daripada penyebaran virus corona.
Di Kota Tasikmalaya.
Karena ini tidak ada jalan lain.
Bagaimana kita ingin menyelamatkan warga Kota Tasikmalaya.
Salah satunya bagaimana kita
Orang yang datang masuk ke Tasikmalaya.
Khususnya yang wilayah-wilayah yang terjangkit.
Atau wilayah-wilayah yang zona merah.
Untuk itu kami akan melaksanakan.
Atau pembatasan wilayah.
Yang masuk Kota Tasikmalaya.
Dari seluruh perbatasan Kota Tasikmalaya.
Pemerintah Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Akan mengkarantina pendatang dari zona merah COVID-19.
Di desanya masing-masing.
Petugas kepolisian, TNI,
Dan petugas medis disiagakan.
Untuk memeriksa kesehatan hingga mengawasi. Semangat.
Pemudik agar tidak keluar wilayah.
Meski belum ditemukan kasus positif corona,
Jumlah orang dalam pemantauan mencapai 321 orang.
Dengan pasien PDP sebanyak Boros.

dibantu oleh babinsa dan kartib babinsa
sehingga pilar itu akan dijaga di desa masing masing
pemerintah provinsi jawa barat mengingatkan

mengeluarkan kesehatan yang terjadi di desa masing masing
pemerintah provinsi jawa barat mengingatkan agar wali kota dan bupati tidak sembarangan mengeluarkan kesehatan yang terjadi di desa masing masing

Pemerintah Provinsi Jawa Barat mengingatkan agar wali kota dan bupati tidak sembarangan mengeluarkan kebijakan karantina wilayah atau lockdown.
Selain harus koordinasi dengan pemerintah provinsi.
Serta berdasarkan payung hukum, lockdown atau karantina wilayah.
Jadi kewenangan pemerintah pusat.
Jadi tidak bisa melaksanakan keputusan tersebut.
Tanpa ada izin atau restu dari pemerintah pusat.
Yang diawali dengan rekomendasi dari kami.
Oleh karena itu para bupati dan wali kota.
Segera mengadakan koordinasi.
Karena kami begitu terbuka.
Apa pun kebijakan pemerintah pusat, provinsi, dan kabupaten kota,
Masyarakat hanya berharap agar wabah corona.
Mereka ingin beraktivitas dengan normal kembali.
Apalagi menjelang bulan suci Ramadan.
Tim Liputan CNN Indonesia.